Seperti yang informasi kami dapat kemarin dan sudah dilakukan survei oleh pihak BNPB ya. Kemarin 2 hari lalu kurang lebih dilakukan survei di sini, memang rencana FPMB akan digunakan sebagai satu tempat karantina bagi tamu-tamu yang masuk ke Indonesia, terutama penerbangan dari luar negeri ya. Jadi kan tempat karantina, satu tempat karantina di Jakarta. Ini dari pun juga pemerintah ya, seperti ini gratis di sini. Yang gratis. Untuk kamarnya sendiri Pak yang disediakan ini ada berapa ya Pak di sini Pak? Kurang lebih ada 16 kamar kali 3 ya kurang lebih ya. Ya, 16 kamar kali 3 kurang lebih. 16 kali 3. Nah, satu kamar isi 4 bed. Kita persiapan 4 bed. Kurang lebih untuk memuat kurang lebih 192 orang. Ya, kurang lebih 192 orang ya. Itu rencananya kapan Pak akan diisi ini Pak? Nah, kalau rencana kan belum.